Dan untuk mengetahui informasi terkini seputar lonjakan kasus positif COVID-19 di Bangkalan, Madura,
Sudah ada Kamaludin Harun, jurnalis Transmedia di Bangkalan, Madura, Jawa Timur.
Selamat sore Kamaludin, apakah RSUD Bangkalan saat ini masih bisa menampung pasien positif COVID-19 di sana?
Selamat sore Rifana, perlu disampaikan bahwa sampai hari ini setelah melakukan penambahan ruangan di RSUD.
Kabupaten Bangkalan, Madura, Jawa Timur, kini RSUD Bangkalan sebenarnya masih bisa melakukan penampungan pasien COVID-19 yang ada di Bangkalan, Madura.
Namun yang diantisipasi oleh pihak rumah sakit adalah lonjakan yang terjadi 2 hari terakhir.
Yakni mulai hari Senin sampai hari Selasa hari ini.
Ini yang sangat signifikan dan pihak dari tim gugus tugas dari Kabupaten Bangkalan.
Sudah mempersiapkan beberapa alternatif-alternatif lokasi termasuk rumah sakit penyangga.
Seandainya misal di rumah sakit Kabupaten Bangkalan ini tidak mampu menampung.
Pasien. Oke.
Kamaludin, di sejumlah media menyatakan ada 25 orang yang terkonfirmasi positif COVID-19 varian baru.
Apakah itu Anda sudah mendapatkan konfirmasinya dari pihak rumah sakit maupun dari pihak Pemkab Bangkalan?

Untuk varian baru yang terkonfirmasi ini, pihak dari rumah sakit sendiri masih belum memberikan konfirmasi klarifikasi pasti.
untuk varian baru yang terkonfirmasi ini pihak dari rumah sakit sendiri masih belum memberikan konfirmasi klarifikasi pasti
untuk varian baru yang terkonfirmasi ini pihak dari rumah sakit sendiri masih belum memberikan konfirmasi klarifikasi pasti
Rumah sakit maupun Dinas Kesehatan Bangkalan sendiri sudah masih melakukan pengkajian agar nantinya ketika disampaikan kepada publik bahwa hal ini memang sudah diyakinkan dan pasti itu nanti akan disampaikan secara langsung.
Oke, belum ada kejelasan ataupun informasi.
Dari pihak rumah sakit, saya ingin tanya berapa sampai hari ini jumlah tenaga kesehatan yang terkonfirmasi positif COVID-19 di RSUD Bangkalan?
Untuk tenaga kesehatan yang terkonfirmasi positif hingga hari ini.
Hari ini terdapat berdasarkan klarifikasi dari pihak Dinas Kesehatan Bangkalan.
Bahwa hari ini ada penambahan sekitar 43 pasien tenaga kesehatan yang terkonfirmasi positif.
Dan dari jumlah penambahan ini ada sekitar 76 tenaga kesehatan yang sampai hari ini sudah terkonfirmasi positif COVID-19.
Apakah kemudian proses tracing dan juga testing massal kemudian dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Bangkalan untuk mendeteksi jumlah real kasus COVID-19 di sana?
Sampai hari ini masih terus dilakukan upaya-upaya tracing yang dilakukan terhadap masyarakat dan juga tenaga kesehatan yang menangani para pasien.
Dan khususnya di
Ada di 4 kecamatan yang penularannya sangat drastis.
Yakni di daerah Arusbaya, daerah Arusbaya dan daerah Kecamatan Geger, Klampis, dan Kota Bangkalan sendiri.
Bagaimana kemudian respon warga Bangkalan dengan disekatnya jembatan Suramadu?
Imbas melonjaknya angka COVID di sana.
Karena kalau kita lihat sebelumnya sempat ada penolakan.
Bahkan keributan antar warga dengan petugas yang akan mensuap mereka.
Ada penolakan tampaknya dari warga Bangkalan saat akan dites swab antigen di Jembatan Suramadu.
Responnya seperti apa sebetulnya?
Sebenarnya memang bervariasi ya.
Respon dari masyarakat ini bermacam-macam.
Jadi ada beberapa masyarakat yang memang secara spontan menolak karena mereka khawatir.
Mereka khawatir ketika mereka terkonfirmasi misalnya positif.
Dan ini seolah olah bagi masyarakat ini sangat mengganggu secara psikologis mereka dan keluarga mereka.
Sehingga mereka kebanyakan menolak.
Ketika ada respon yang mungkin secara spontanitas.
Karena mungkin sebelumnya tidak pernah ada.
Penyekatan stressing yang super ketat seperti sekarang ini.
Kemudian ada tracing yang super ketat.
Sehingga mereka mungkin merasa khawatir begitu.
Oke, terima kasih jurnalis Transmedia Kamaludin Harun atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.